Wabah virus corona membuat masyarakat bekerja dari rumah dan anak-anak pun terpaksa belajar secara daring.
Tentu saja penggunaan listrik rumah tangga pun meningkat dan apakah pemerintah bisa memastikan pasokan listrik aman selama pandemi ini?
Dan juga bagaimana warga bisa menyampaikan keluhan dan laporan adanya gangguan listrik selama stay at home.
Insight akan membahasnya bersama saya, Desi Anwar.
Pandemi COVID-19 yang sudah berlangsung lebih dari satu tahun berdampak di berbagai sektor.
Masyarakat yang diimbau mengurangi mobilitas tentu berdampak pada pemakaian listrik.
PLN menyebut terjadi peningkatan konsumsi listrik di sektor pelanggan rumah tangga karena semua kegiatan dilakukan di rumah.
Seperti bekerja dan belajar di rumah.
Pemerintah pun memutuskan untuk memperpanjang stimulus listrik berupa pemberian diskon tarif listrik untuk pelanggan 450 volt ampere dan 900 volt ampere.
Dan diskon rekening minimum dan biaya beban abodemen untuk pelanggan industri, bisnis, dan sosial hingga Desember 2019.
Untuk mendukung program pemerintah agar masyarakat tetap di rumah, PLN memberikan berbagai kemudahan.
Salah satunya adalah dengan aplikasi New PLN Mobile.
Aplikasi One Stop Service ini juga memungkinkan masyarakat melaporkan adanya gangguan listrik melalui fitur Listriku.
Satu lagi inovasi dari BUMN sektor listrik yang membuat masyarakat tetap nyaman saat stay at home adalah iConnect.
Layanan internet fixed broadband ini menawarkan paket internet unlimited alias tanpa batas yang sudah bisa diakses di Jabodetabek.
Hingga Indonesia Timur.
Ya, untuk memastikan kelancaran bekerja dan belajar dari rumah, pasokan listrik tentu saja menjadi syarat utama.
Selain listrik, akses internet yang stabil tentu akan membuat masyarakat bisa lebih produktif dan sekaligus nyaman berada di rumah saja.
Di studio saya sudah ditemani Wakil Direktur Utama PLN Darmawan Prasodjo untuk membahas mengenai ketersediaan listrik.
Khususnya dalam masa pandemi ini.
Dan mungkin kita tidak menggunakan masker ataupun face shield, tapi kita sudah divaksinasi, sudah melakukan PCR tadi.
Berulang kali dan seluruh kru juga di studio aman ya.
Jadi mudah-mudahan ini kita tetap aman dan sehat.
Dan Mas Darmo.
Lebih dari 1,5 tahun ini.
Belajar dari rumah.
Segala macam dari rumah dan ketergantungan kita terhadap wifi dan semuanya yang berkaitan dengan internet dan tentu saja listrik itu sangat penting.
Satu setengah tahun ini bagaimana kira-kira?
Apalagi dengan peningkatan penggunaan listrik itu katanya lebih dari 30% meningkat.
Memastikan pasokan listrik tetap ada, layanan tetap tersedia, dan juga tentu saja tidak.
Ya.
Pada saat masa-masa yang genting.
Bagaimana 1,5 tahun ini?
Kita menghadapi COVID-19.
Dan begitu kita menghadapi itu, dari PLN ada dua.
Ternyata masyarakat yang tinggal di rumah itu membutuhkan listrik yang lebih andal lagi.
Penggunaan listrik meningkat drastis.
Tetapi di lain sisi, mal-mal tutup. Tutup.
Pabrik-pabrik Tutup. tutup juga.
Bisnis pun melambat.
Penggunaan listrik di rumah meningkat, sedangkan di bisnis dan industri menurun drastis.
Resultannya seperti apa? Apakah naik atau turun?
Dampaknya penggunaan listrik adalah menurun.
Secara bisnis.
Secara bisnis keseluruhan.
Sehingga memang kita harus melakukan penyelarasan antara pasokan dengan demand.
Pembangkit kami banyak yang akhirnya menganggur.
Transmisi kami juga menganggur.
Gardu induk kami juga menganggur.
Nah, untuk itu kami secara korporasi melakukan langkah-langkah.
Yaitu bagaimana meningkatkan demand, mengurangi cost kami.
Dan itu semua kami ambil.
Tetapi juga ada titik titik kritis.
Yang harus kami handle secara hati-hati.
Satu, rumah sakit menjadi epicentrum.
Apalagi ada ventilator di sini, ada.
Banyak saudara-saudara kita membutuhkan listrik yang sangat andal.
Agar mereka bisa sembuh.
Agar mereka bisa ada waktu untuk recovery.
Jadi rumah sakit itu menjadi objek vital.
Kemudian juga dalam proses itu ada namanya produksi oksigen.
Nah, paling penting.
Pada waktu itu sempat di mana kebutuhan oksigen melonjak drastis.
Ada juga itu memang organik dari kebutuhan rumah sakit meningkat.
Tetapi juga masyarakat berbondong-bondong beli tabung gas.
Dipakai tidak hanya untuk cadangan di rumah.
Kemudian produksi oksigen itu ternyata sangat sangat sensitif terhadap keandalan dari listrik itu.
Jadi listrik itu pasti ada kedipnya.
Sesuai aturan pemerintah 500 milisecond.
Itu adalah toleransi untuk kedipnya listrik.
Jadi kestabilan listrik itu sangat penting ya.
supaya tidak turun naik
Pertama stabil voltasenya.
Kedua ada jeda.
Nah, kedip ini 500 milisecond ditoleransi sesuai dengan peraturan pemerintah.
Sehingga ini ada objek vital yang kedua.
Ini ada bayi lagi yang harus kami betul-betul monitor.
Yaitu adalah produsen oksigen.
Di sinilah kami berputar masing-masing itu produsen oksigen kami.
Titiknya ada di mana.
Pasokan listrik menuju ke produsen oksigen itu kita jadikan transmisi evakuasi daya yang vital.
Obyek vital dan lain-lain.
Rumah sakit pun menjadi objek vital.
Nah, untuk itu kami membangun 1.500 crisis center.
Ada 46 ribu pegawai kami.
Kami kerahkan sehari-hari agar keandalan pasokan listrik ini betul-betul bisa dijaga.
Jadi harus dilakukan secara teknis.
Harus dilakukan rerouting gitu.
Jadi misalnya seperti mal dan pabrik-pabrik industri yang turun ya kebutuhannya.
Sementara di rumah-rumah, bahkan di daerah.
Karena kalau sekolah.
Di rumah lewat daring, work from home ini kan bukan di Jakarta saja.
Seluruh Indonesia ini sangat mengandalkan kestabilan listrik itu.
Jadi secara teknis apa? Bagaimana dilakukan?
Jadi untuk rumah sakit kami pastikan bahwa pasokan ke rumah sakit itu ada redundancy.
Kemudian kami jaga agar semua kemungkinan potensi gangguan kami eliminasi.
Sebelum itu kejadian.
Jadi kami kerahkan.
Kami punya kantor cabang itu 100 UP3.
Itu unit pelayanan itu ada 160.
Kemudian kantor di bawahnya itu yang ranting itu ULP.
Unit layanan pelanggan ada 800 sekian, ada 1.000.
Kami kerahkan di setiap lokasi bahwa objek vital di daerah masing-masing mohon dijaga.
Dan ini berhasil selama 1,5 tahun ini tanpa banyak terjadi yang tidak diinginkan.
Atau ada contoh contoh di mana ada kesulitan untuk memberikan pasokan listrik?
Ini masih sistem tradisional ya.
Kalau dulu ada ronda.
Kita juga melakukan ronda.
Harus keliling, satu persatu. Keliling Nah,
Ada yang beberapa pabrik oksigen yang trip di sana sini.
Kemudian kami datang ke lokasi.
Ada yang memang dari kami.
Ada yang tadi kedip, kemudian kami cari. Turun ininya.
Kedip kemudian kami cari.
Source-nya ada di mana kami selesaikan.
Ada yang setting mesinnya ternyata masih menggunakan default dari factory.
Toleransinya sangat kecil sekali.
Kami juga menyelesaikan itu dengan para produsen oksigen.
Tapi kami bekerja siang malam.
Dan ini seluruh Indonesia.
Keandalan listrik itu tetap terjaga.
Apalagi dalam kondisi COVID ini.
Masyarakat juga hidupnya susah.
Adanya yang kena infeksi.
Dan untuk itu kami menjaga keandalan.
Pemerintah dalam hal ini.
Kesulitan dari masyarakat untuk menghadapi COVID itu.
Nah, itu masalah tersendiri lagi.
Tapi mengenai ke pasokan selama 1,5 tahun ini.
Jadi kami juga perlu menyeimbangkan antara pasokan dengan demand.
Begitu demand turun.
Kami juga pasokannya juga diselaraskan begitu.
Ini kan juga nanti menyelaraskan antara pasokan dengan demand.
Itu bukan hanya masalah pembangkit.
Tetapi juga dari energi primer kami.
Keseimbangan antara itu.
Jadi begitu ada misalnya weekend.
Kemudian nanti hari Senin.
Kemudian beban naik.
Kami juga selaraskan juga.
Dan juga harus diselaraskan misalnya kalau PPKM-nya juga berubah.
Sehingga kebutuhan meningkat.
Dan juga misalnya kalau ternyata terjadi nanti infection ratenya turun lagi.
Atau naik lagi.
Ini juga akan.
Mau tidak mau harus dilakukan adjustment.
Mas Darmo, kita istirahat sebentar ya.
Masih cukup panjang diskusi kita dalam acara ini.
Tetaplah bersama Insight with Desi Anwar.
Kami akan segera kembali.
Ya, Anda masih bersama Insight with Desi Anwar.
Di studio saya ditemani Wakil Direktur Utama dari PLN, Darmawan Prasodjo, Mas Darmo.
Tadi kita berbicara mengenai bagaimana PLN disibukan sekali ya selama lebih dari 1,5 tahun ini memastikan pasokan listrik ke seluruh Indonesia ini jalan dengan lancar.
Apalagi kebutuhan di kita di rumah, khususnya untuk sekolah di rumah, bekerja di rumah, dan lain sebagainya, pasokan listriknya.

nah tapi dalam waktu yang sama tadi disebutkan covid sembilan belas juga memberikan dampak
Juga memberikan dampak yang sangat negatif terhadap kesejahteraan, terhadap ekonomi, khususnya masyarakat kecil, bisnis kecil, apalagi mereka yang kehilangan pekerjaan.
Dan tentu saja mau tidak mau harus dibantu.
Tagihan listriknya mau tidak mau terus meningkat, apalagi tadi peningkatan ini lebih banyak di rumah ketimbang di industri maupun di bisnis.
Harus dibantu tentu saja. Kita
Bisa berbisnis ya dengan masalah listrik ini.
Apa apa saja yang dilakukan selama 1,5 tahun ini, Mas Darmo?
Memastikan semua orang bisa mendapat akses yang mereka sanggupi untuk bayar.
Jadi sektor kelistrikan itu adalah heavily regulated.
Iya, itu heavily regulated. Semua diatur oleh pemerintah. Itu.
Dan inilah kita disebut dengan quasi government.
Bahwa ini adalah PLN itu hanyalah perpanjangan tangan dari pemerintah dalam penyediaan listrik.
Yang ini menjadi hajat hidup orang banyak.
Tanggung jawabnya berat sekali.
Tanggung jawabnya berat. Nah.
Untuk itu tarif listrik itu kami tidak bisa menentukan.
Yang mengatur adalah pemerintah langsung dari presiden, kemudian dari Kementerian ESDM.
Kemudian ada peraturan menteri, kami menjalankan saja.
Nah, konsultasi kami dengan pemerintah sendiri pada waktu itu, pemerintah hanya satu.
Bagaimana rakyat ini bisa menghadapi.
COVID-19 ini bisa ditemani oleh pemerintah.
Mereka tidak sendirian. Itu arahan dari Bapak Presiden sendiri. Nah,
Untuk itu realisasinya seperti apa?
Kami punya pelanggan yang 400.
Itu ada yang termasuk rakyat miskin, tetapi rata-rata memang di sana kita melihat memang ini adalah rakyat yang kurang mampu.
Kemudian ada juga yang 900.
Itu ada dua.
Yang masuk yang keluarga yang tidak mampu, baik yang mampu.
Dari April sampai Desember 2020.
Alhamdulillah kami menyalurkan bantuan itu dengan sangat lancar.
Dari Januari sampai Juli kita hitung kemarin sekitar 7 sampai 8 triliun.
Jadi lebih dari 20 triliun kalau di total.
Dari 20 triliun.
Dan ini sebenarnya simbol kepedulian dari pemerintah.
Rakyat dalam menghadapi COVID ini tidak akan dibiarkan sendirian.
Kalau tadi tentu saja bisnis ya, walaupun pemasokannya atau penggunaan listriknya juga turun.
Tapi kan bisnis, apalagi industri kecil, bisnis kecil juga perlu bantuan.
Ini apakah ada bantuan juga, apakah ada stimulus ataupun keringanan yang diberikan, Mas Darmo?
Jadi kami melihat banyak sekali bisnis.
Yang istilahnya itu agak tidur gitu ya.
Untuk sementara tertidur dulu ini, tertidur.
Kalau beruang itu ada namanya hibernasi.
Nah, kami juga membuat program misalnya cuti daya.
Jadi untuk sementara.
Jadi libur nggak harus bayar apa-apa.
Cuti daya, tetapi juga ada misalnya pembayaran rekening minimum.
Karena misalnya Mbak Desi pasang misalnya.
1000 atau misalnya 5.000 watt gitu.
Itu kalau Mbak Desi tidak menggunakan listrik itu ada tagihan 40 jam.
Itu minimum tagihan rekening.
Nah, minimum ini berdasarkan apa? Berdasarkan daya langganan?
Jadi kalau terpasangnya misalnya Taruhlah listrik saya 1.000 ya. 1.000 ya.
Berarti Mbak akan bayar minimum 40 ribu watt.
Per bulan misalnya.
walaupun tidak diberikan
walaupun tidak diberikan
Walaupun tidak dipakai.
Walaupun tidak dipakai.
Walaupun biasanya bayarannya Mbak Desi itu akan jauh daripada itu.
Hampir tidak mungkin itu.
Ini nggak diprotes bisnis.
Kok tidur masih dibangun-bangun?
Tidur, makanya itu rekening minimum ini kami bisa memberikan dispensasi.
Untuk rekening minimum.
Jadi beberapa hotel yang memang.
Dispensasinya seperti apa?
Kompensasinya rekening minimumnya bisa di.
Itu ada berapa kira-kira kalau di total yang bisa menerima manfaat itu, Mas Darmo?
Tapi itu kami lakukan demi kami juga.
Kami paham bahwa ada rakyat kecil yang memang perlu ditemani.
Tetapi kami juga menemani bisnis.
Kita harus ramah terhadap bisnis.
Karena itu adalah soko guru ekonomi kita ada di situ.
Tapi feedback dari bisnisnya seperti apa?
Mereka happy harus membayar minimum charge ini walaupun mungkin mereka sendiri nggak ada masukan.
Bisnisnya lagi tidur.
Soalnya.
Kami komunikasikan, kami rembukan.
Kami juga dalam hal ini PLN juga dalam kondisi di mana seharusnya penerimaan kami itu 300 terawatt hour.
Sesuai dengan perencanaan RUPTL ya.
Rencana usaha penyediaan tenaga listrik.
Tahun ini kami hanya 246 terawatt hour.
Wow, jadi hanya ini ya 2/3 ya mungkin dari yang.
Jadi ada selisih sekitar 50.

Artinya pendapatan kami dibanding dengan perencanaan ada pengurangan sekitar 50 sekian.
Itu sekitar 50 triliun, Mbak. Oke.
Ini poin penting ya, karena kalau kita lihat walaupun PLN tentu saja memiliki yang namanya public service obligation.
Jadi tanggung jawab juga yang harus dibebani.
Karena listrik adalah merupakan hak ya bagi masyarakat.
Tapi secara perusahaan, tentu saja secara bisnis sebagai BUMN juga mau tidak mau kan.
Kalau bisa jangan sampai merugi ya.
Apa dampaknya terhadap PLN ya dengan COVID-19 ini.
Kita istirahat sebentar.
Jangan ke mana mana dulu.
Insight with Desi Anwar masih akan kembali sesaat lagi.
Kembali bersama Insight with Desi Anwar.
Dan kita ditemani Wakil Direktur Utama PLN Darmawan Prasodjo.
Kita berbicara mengenai bagaimana PLN selama COVID-19 ini memberikan pelayanan dan juga memastikan pasokan listrik kepada masyarakat khususnya yang harus mau tidak mau stay at home.
Tinggal di rumah, bekerja di rumah, dan belajar di rumah.
Dan tadi Mas Darmo sudah mengatakan bahwa selama 1,5 tahun ya.
Nah, ini berarti kan adanya stimulus ini.
Dan juga tadi pasokannya harus tetap ada.
Tapi demandnya juga pada waktu yang sama turun sebagai bisnis.
Dampaknya itu seperti apa selama ini, Mas Darmo?
Dari pendapatan, bottom line itu seperti apa.
Dan juga kepada karyawan PLN yang begitu banyak jumlahnya.
Apakah ada yang harus istilahnya dirumahkan juga?
Atau justru semuanya harus all out?
jadi pln itu
Di PLN itu sebagai garda depan.
Menyediakan listrik dengan andal.
Jadi itu tugas kami pertama adalah keandalan dari listrik itu adalah misi yang terpenting bagi kami.
Jadi AMDAL dulu.
Nah, di situ ada namanya PSO.
Ini sebagai contoh.
Itu tidak pernah naik dari tahun 2004 sampai sekarang.
Jadi ini adalah signal bahwa listrik itu adalah hajat hidup orang banyak.
Dan bagaimana meningkatkan daya beli masyarakat dari tidak mampu.
Itu melalui PLN.
Dan ini adalah tugas kami.
Dan kami bangga sekali dengan tugas itu.
Nah, di lain sisi tentu saja kami sebagai korporasi.
Untuk sebagai korporasi.
Tidak mungkin kami bisa menjalankan tugas itu tanpa adanya financial sustainability.
Kalau bisa jangan survive saja.
Apalagi dengan ya investasi dan cost-nya yang juga lumayan tinggi kan.
Nah, dalam kami membuat keputusan untuk investasi.
Kami tidak berdiri sendiri juga.
Ada namanya rencana usaha penyediaan tenaga listrik.
Jadi di situ sudah ada.
Karena di situ bukan pertimbangannya bukan hanya komersial.
Tetapi misalnya asas keadilan.
Apakah daerah tertentu sudah ada listriknya atau belum?
Atau tersambung atau tidak.
Kalau hitung hitungannya hanya komersial saja.
Wah, belum masuk itu hitung-hitungannya.
Dan nggak akan pernah masuk. Nggak akan pernah masuk.
Tapi secara keseluruhan bagaimana?
Karena kesehatan dari korporasi itu kan juga sangat sangat penting.
Apa kira kira dampak yang paling pahit yang terasa?
Nah, untuk itu skala investasi kita itu di tingkat yang lebih tinggi.
Sedangkan demandnya ternyata lebih rendah daripada skala investasi.
Tentu saja kami mereview dari sudut pandang hulu sampai hilir.
Misalnya kontrak gas kita.
Apakah pas antara kontrak gas kita dengan pasokan?
Atau harus hibernasi dulu?
Kalau hibernasi dulu.
Nah, untuk itu kami juga melakukan renegosiasi terhadap kontraktor kita, partner kita, stakeholder kita.
Jadi pada waktu dulu, pada waktu tanda tangan kontraknya itu semuanya fair.
Semuanya well balance gitu.
Dalam perjalanannya ternyata demandnya tidak terpenuhi.
Risiko ada di kami.
Nah, untuk bunganya tidak terbayar.
Untuk itu kami rembukan.
Kami rembukan juga dengan partner kita dari IPP, Independent Power Producer, pembangkit swasta, dan lain-lain.
Kami tidak ada ya sama sekali legal battle, tidak ada.
Kita dalam suasana kebersamaan.
Kami punya beban ini.
Dan bagaimana kita tanggung bersama.
Tapi kan berarti harus ada cost cutting juga tentu saja yang dilakukan selain investasinya.
Apa apa saja yang dilakukan?
Cost kami turunkan ya.
Kemudian kami ada penghematan seluruh lini.
Dan kami berhasil juga mengurangi penghematan yang luar biasa.
Itu lebih dari belasan triliun.
Kemudian kami tadi melakukan renegosiasi ya, lain-lain.
Ada cost saving sekitar 20.
Triliun. 25 triliun, oke. 25 triliun ditambah.
Kemudian kami melakukan misalnya usaha ada captive power.
Jadi banyak sekali industri-industri yang selama ini tidak menggunakan listrik dari PLN.
Akhirnya kembali lagi ke PLN.
Kami menambah itu.
Kemudian ada misalnya program kompor listrik.
Mobil listrik kami juga galakkan.
Jadi misalnya penggilingan padi kami gunakan menggunakan listrik dan lain-lain.
Dan itu sekitar 5 triliunan dan lain-lain.
Kami melakukan pemetaan secara komprehensif.
Yang pada intinya adalah kami paham bahwa demand, menaikkan demand akan meningkatkan revenue.
Itu kami usahakan sebaik-baiknya.
Jadi harus kreatif juga mencari ini ya, pasar-pasar baru lah istilahnya untuk meningkatkan pasokan.
Sorry, tapi kalau financial report akhir tahun 2020 seperti apa, Mas Darmo?
Jadi net income kami sekitar 6 triliun.
Jadi tidak merugi dengan catatan di kebetulan Pak Dirut, Pak Zulkifli Zaini adalah mantan Dirut Bank Mandiri gitu ya.
Sangat sensitif terhadap bottom line pasti.
Saya sendiri sebagai ekonom energi, kemudian saya juga dalam operasi kami.
Kami team up lah.
Kami betul-betul berjuang siang malam.
Kami melakukan akrobatik.
Jadi sebagai contoh.
Jadi PLN tidak pernah mengalami namanya surplus.
Belum pernah dalam sejarah.
Jadi selalu mengalami defisit.
Kami tidak punya direktur niaga.
Tidak punya direktur marketing.
Jadi tahun lalu pertama kali kami punya direktur niaga marketing.
Kemudian kami membangun namanya digital customer relationship management.
Jadi lebih baik lagi bagaimana.
Mulai naik kelas ini.
Ada effort.
Lah.
Jadi kami bukan hanya power and utility dengan adanya ini.
Ini adalah suatu opportunity kita berinovasi.
Kita bertransformasi gitu.
Nah, ini hal yang menarik karena memang zaman COVID-19 ini karena keterpaksaan juga.
Kalau kita butuh baru ide-ide kreatif ini keluar.
Tapi jadi tahun lalu lumayan ya.
Tapi cukup surviving.
Triliun ya dibukukan.
Tahun akhir tahun ini diharapkan apakah ada peningkatan dari angka itu?
Tapi proyeksinya kira kira seperti apa?
Tapi ini kan semua kalau kita lihat juga motivasi adanya PLN ini kan untuk membantu roda perekonomian ya Indonesia.
Supaya bisa berjalan 1,5 tahun ini.
Walaupun dihadapi dengan tantangan, bagaimana evaluasi terhadap keterlibatan PLN lah.
Memastikan bahwa semua ini kita tidak tambah mundur lah.
Perekonomian kita dan juga roda ekonomi kita.
Dalam menghadapi tantangan perekonomian saat ini, Pak.
Size PDB kita berapa?
Sekitar 15 ribu triliun.
PLN berapa sih?
Kalau kita lihat.
Size dari perusahaan kita.
Pendapatan kita sekitar 300 triliun.
Tapi sangat penting buktinya kita masih memerlukan ya 35 ribu megawatt kalau tidak salah.
Dengan catatan bahwa kita itu fasilitator.
Bahwa pertumbuhan ekonomi di Indonesia akan berjalan dengan baik kalau kita lihat ke belakang salah satu drag-nya.
Pertumbuhan ekonomi di masa lalu adalah.
Pada waktu itu ya.
Banyak sekali investasi di tahun 98, 2000 awal.
Investasi dari luar datang.
Dan ini akan mengakselerasi pertumbuhan ekonomi.
Menciptakan lapangan kerja.
Tapi listriknya nggak
Listriknya tidak ada.
Dan untuk itu ini menjadi salah satu.
Nah, saat ini alhamdulillah.
Bahwa pertama kali.
Bahwa Indonesia mengalami surplus.
Artinya apa kalau tadi Mbak Desi menanyakan.
Kita suatu fasilitator.
Betul-betul kita harus yakin.
Kalau ada investasi masuk ke Indonesia.
Kebutuhan listriknya akan di-handle oleh PLN.
Andal dan cukup affordable.
Dan ke depannya ada sustainable.
Ruang untuk kita tumbuh ini ada.
Yang penting kita harus surplus.
Makanya infrastruktur listrik ini.
Salah satu yang paling penting.
Kita istirahat sebentar, Mas Dharma.
Tapi tetaplah bersama Insight with Desi Anwar.
Kami akan segera kembali.
Kembali bersama Insight with Desi Anwar.
Memastikan pasokan listrik itu.
Tetap ya hidup di masa pandemi COVID-19 ini.
Saya ditemani Wakil Direktur Utama PLN.
Mas Darmo yang berjuang ya.
Untuk sebenarnya membalancing.
Antara kebutuhan publik.
Kebutuhan negara, masyarakat.
Korporasi dari PLN itu sendiri.
Nah, setahu saya.
Ini contohnya begini.
Tadi disebutkan nggak pernah untung lah.
Istilahnya nggak bisa untung berlebihan.
Karena cost-nya itu kan tinggi.
Misalnya peralatan semua.
Tapi penjualan itu.
Bukan saja rupiah.
Tapi bahkan masih banyak yang harus disubsidi ya.
Nah, saya lihat pada COVID-19 ini.
Transformasi atau adjustment.
Resetting pada perusahaan itu.
Mau tidak mau harus dilakukan.
Ada bisnis yang harus mengubah strateginya.
Dan bahkan terpaksa gulung tikar.
Tapi ada juga bisnis bisnis industri yang justru naik daun.
Khususnya yang berkaitan dengan everything internet.
Yang berkaitan dengan kesehatan.
Ini semua naik daun.
Saya lihat ini opportunity justru untuk perusahaan seperti PLN ini.
Apalagi kita semua sangat sangat tergantung pada yang namanya teknologi dan digital.
Apa yang dilakukan?
Ini adalah, tetapi ini adalah juga suatu opportunity gitu, Mbak Desi.
Ini kalau korporasi yang tidak berbenah.
Tidak mereorientasi posisinya.
Nah, PLN ini adalah power and utility.
Kami dari mana sih?
Hulunya itu dari energi primer, ada gas, ada batu bara, ada pembangkitan, ada transmisi, ada distribusi, ada retail di sana.
Bagaimana kita reorientasi ini?
Kita harus melakukan transformasi.
Tantangannya seperti apa?
Kalau dulu fluktuasi hanya dari demand.
Nanti ke depan ada namanya PLTS, pembangkit listrik tenaga surya.
Macam ya EBT.
Jadi fluktuasi bukan di demand saja, tetapi juga di pasokan.
Misalnya ada PLTS nih, jam 10 naik.
Kan ada pembangkit yang diturunkan.
Jam 3 sore mulai turun.
Karena mataharinya.
Itu ada yang dinaikkan dan lain-lain.
Termasuk hidro juga.
Ada hidro dan lain-lain.
Ini tentu saja tantangan dari sistem kami.
Kami harus melakukan digitalisasi.
Apa saja yang harus digitalisasi?
Pembangkit kami harus digitalisasi.
Ini baru mau atau sudah dimulai?
Jadi di awal tahun 2020 kami meluncing program transformasi PLN.
Jadi langsung dipimpin oleh Pak Dirut.
Kemudian operasionalisasinya oleh saya sebagai.
Di situ ada 4 pilar.
Itu langsung dengan Pak Dirut ini tiap hari kita berdiskusi sampai tengah malam.
Jadi ada green.
Bahwa kita dalam suatu transisi dari fossil fuel ke renewable energy.
Bagaimana prosesnya itu.
Tetapi tadi kalau kita lihat ada namanya oversupply.
Untuk itu adanya lean.
Seperti Mbak Desi.
Itu semuanya lean.
Lemak-lemaknya dikurangi, digantikan dengan muscle gitu.
Kemudian ada inovasi digitalisasi.
Digitalisasi tadi saya sudah lontarkan.
Pembangkit kita digitalisasi.
Distribusi sampai retailnya pun kami distribusi sampai menjadi smart grid, smart meter.
Karena pelayanannya juga harus smart ya.
Misalnya kami menghitung losses.
Itu saat ini kemarin masih manual.
Sebulan sekali kita hitung.
Bagaimana menghitung ini dengan digital real time.
Ada langkah-langkah untuk melakukan itu.
Di pembangkit kami ada 5.200 sensor.
Dari 5.200 sensor itu datanya terlalu banyak.
Kita buat namanya expert system menggunakan artificial intelligence.
Kita mendeteksi apa pun errornya di dalam.
Kita lakukan corrective action secara otomatis di sana.
Sudah berapa persen digitalisasi ini?
Digitalisasi ini jadi ada 24 breakthrough.
Kemudian satunya ada customer focus yang nanti new PLN Mobile dan lain-lain.
Jadi kami punya 24 program unggulan.
Dari 24 breakthrough itu.
Banyak sekali breakthrough-nya.
Karena ini bukan pergerakan individual.
Tapi ini adalah pergerakan suatu korporasi secara bersama-sama.
Dari 24 breakthrough, 17-nya itu digitalisasi.
Dan di sini kami dalam perjalanan 76 tahun ternyata banyak sekali knowledge yang terbangun di dalam insannya PLN.
Yaitu mereka menghadapi tantangan dan mereka selesaikan tantangan ini secara teknis dan komersial dan lain-lain.
Dan ini dengan SDM dari ya anak bangsa sendiri.
Anak bangsa sendiri.
Menggunakan platform yang di.
Jadi di transformasi itu banyak sekali ide-ide di dalam insan PLN.
Tetapi mohon maaf, ide itu adalah ide-ide yang masih miliknya individual.
Kita dengarkan semangat mereka.
Dan ini yang tadinya knowledge miliknya individu.
Kita jadikan knowledge miliknya institusi PLN.
Jadi ini adalah bukan pergerakan individu.
Ini pergerakan seluruh insan PLN bersama-sama untuk bertransformasi.
Oke, jadi ada 24 breakthrough program, 17 di antaranya berbasis digital.
Kalau digitalisasi ini kalau dilihat ya, sudah berapa persen dari target yang ingin dicapai dilaksanakan?
Dan apa apa saja tadi low hanging fruitnya yang bisa dirasakan?
Baik bagi PLN itu sendiri secara perusahaan maupun kita sebagai pelanggan.
Kalau dari internal memang pelanggan mungkin tidak bisa melihat langsung ya.
Misalnya digitalisasi pembangkit.
Itu tadinya ini menjadi pilot project.
Jadi kami melakukan pilot project.
Dan itu melibatkan seluruh dari komponen kami, anak perusahaan kami.
Ada Indonesia Power, pembangkitan Jawa Bali, kemudian setiap region dan lain-lain.
Nah, dampaknya apa?
Dampaknya, Mbak, mungkin kalau pakai mobil ya.
biasanya satu liter
Biasanya 1 liter.
10 kilo barangkali.
Atau 7 kilo.
Nah, dengan adanya digitalisasi pembangkit.
Boleh dong kalau 1 liter dari tadinya 7 kilo menjadi 10 kilo.
Lebih hemat dong.
Itu kalau dilihat itu misalnya karburatornya dulu dibersihkan menjadi.
Pengapiannya menjadi lebih baik.
Sama dengan kami.
Loss-nya berkurang ya.
Jadi lebih efisien.
Tentu saja dampak terhadap lingkungan juga lebih baik lagi.
Kemudian juga ada efisiensi bagi kami.
Dan itu sudah berjalan.
Saat ini kami punya sistem, yaitu baik Indonesia Power, Pembangkitan Jawa Bali, punya artificial intelligence yang sudah tersambung.
Kami kemudian gabung lagi nanti sedang dalam juga pembangunan suatu super command center.
Di mana seluruh pembangkit kami bisa kami monitor dari satu ruangan saja.
Tapi juga kami juga melakukan digitalisasi terhadap pelayanan pelanggan kami yang nanti kita diskusikan lebih lanjut lagi.
Tetap kita break sebentar, Mas Darmo.
Tapi tetaplah bersama Insight with Desi Anwar.
Kami akan segera kembali.
Masih bersama Insight with Desi Anwar.
Ada Wakil Direktur Utama PLN Darmawan Prasodjo bersama saya.
Kita tadi membahas mengenai apa apa saja yang dilakukan oleh PLN selama.

Sistem pelayanannya dan juga SDM-nya.

Itu sekarang serba.
Gadget ya, kita dengan mobile.
Bisa melakukan apa apa yang berkaitan dengan kebutuhan listrik kita.
Fitur-fiturnya apa mungkin bisa di.
Apa perbedaannya dari dibanding dengan dulu dengan kalau sekarang?
Dan PLN Mobile ini kan sudah bisa digunakan.
Sudah bisa di download, bisa diakses, bisa digunakan.
Jadi pada waktu kami memulai transformasi.
Sudah ada PLN Mobile.
Tapi kurang maksimal.
Kita sebut dengan old PLN Mobile.
Aduh, kasihan sekali.
Gagal itu kalau sebagai aplikasi.
Kami pada waktu itu saya dengan tim.
Kemudian mulai melakukan assessment. Gitu.
Boleh ada misalnya gangguan.
Itu akan masuk ke call center 123.
Mereka akan memasukkan secara manual.
Jadi ada manual ke dalam sistem kami.
Kemudian ditembakkan ke regional.
Di mana lokasi rumah yang ada gangguan itu.
Kemudian di dalam di region sendiri.
Manual lagi.
Jadi prosesnya sangat itu.
Nah, kemudian Kurang.
Instant kalau sekarang.
Harus instant.
Nah, kemudian ada banyak sekali modul-modul di dalam.
Satu dengan yang lain tidak terkonek.
Akibatnya dari sudut pandang pelanggan.
Ya satu, ini kok tidak friendly.
Tidak ada misalnya payment, pembayaran di sana. Jadi.
Tapi kalau mau bayar lewat ATM.
Nah, untuk itulah yang kami lakukan di sini adalah.
Kenapa itu bisa terjadi?
Karena memang di dulu itu memang approach-nya ini adalah software development.
Belum canggih waktu itu masih.
Saat inilah kita melihat bahwa.
Ini adalah cara kerja yang harus diubah.
Modul-modul yang terpisah-pisah.
Proses yang berbelit belit kemudian kita streamline.
Sehingga prosesnya menjadi cepat dan mudah, semuanya digital semuanya.
Kemudian kita juga paham bahwa.
Misalnya untuk ada pasang baru, tidak ada fasilitas itu.
Perubahan daya tidak ada.
Untuk gangguan itu.
laporan dan lain sebagainya
Laporan gangguan masuk.
Tapi juga tidak ada tracking.
Atau tidak ada respons ya, kapan akan. Tidak ada respon.
Tidak ada. Follow up.
Kemudian di saat itu juga kami juga kaget di awal.
Itu bahwa tidak ada fasilitas apa pun dari PLN.
Untuk berkomunikasi langsung dengan pelanggan.
Bagaimana kita bisa melayani pelanggan?
Kalau tidak ada fitur apa pun untuk berkomunikasi dengan pelanggan.
Nah, dari sini kami ubah.
Semuanya kami konsolidasikan.
Kami streamline semuanya.
Ini bukan lagi software development.
Tapi ini adalah suatu kebersamaan.
PLN menggerakkan seluruh Indonesia.
Dengan sistem digital yang efisien dalam satu genggaman.
Secara filosofis ada perubahan yang mendasar itu tadi.
Jadi apa apa saja yang bisa dilakukan?
Payment yang membayar juga bisa dilakukan di situ.
Laporan juga misalnya kalau ingin peningkatan daya.
Juga bisa dilakukan di gadget ini.
Ada payment center ya.
Payment center bisa pembayaran tagihan.
Beli token juga bisa.
Kemudian juga di sini misalnya ada layanan listrik nih.
Layanan listrik itu misalnya perubahan daya.
Ada kemudian pasang baru.
Ini selama ini keluhannya adalah pasang listrik.
Itu caranya bagaimana?
Kok makelarnya banyak?
Nah, begitu ada tombol di situ, klik.
Kemudian dihitung simulasi berapa pasang baru, perubahan daya.
Ini semuanya menjadi cepat, efisien.
Kemudian juga ada pengaduan.
Ada laporan gangguan dan kali ini ada trackingnya.
Dan kemudian ada notifikasi juga.
Jadi misalnya kami akan memberikan Pak Ibu Bu Desi.
Kami paham kalau itu rumahnya Bu Desi atau Mbak Desi.
Karena di situ kan udah tercantum alamatnya ada di mana.
Kemudian dari sana kami akan memberikan notifikasi.
Petugas kami akan datang jam sekian.
Tapi privasi data segala macam tentu saja harus terjaga.
Platformnya itu sendiri stabil.
Apakah ini menggunakan teknologi platform digital yang memang ini karena kalau kita.
Paling yang penting ya keamanan dari teknologinya itu sendiri.
Kan juga harus di.
Database-nya yang tercanggih juga.
Ini semua canggih.
Kami tidak bisa membuka secara open begitu ya.
Tapi pokoknya tercanggih.
Kemudian mahal itu.
Relatif begitu ya.
Tetapi kami juga punya server yang redundancy.
Di Jakarta ada dua, di Surabaya, kemudian ada di tempat lain.
Sehingga kalau ada terjadi bencana pun ini akan masih survive.
Security-nya juga kami usahakan juga dengan yang terbaik begitu.
Kemudian juga ada fitur baru, yaitu iConnect.
Apa itu? Bahwa dalam kondisi COVID-19 ini, orang bekerja dari rumah membutuhkan internet.
Dan untuk itu kami menggunakan aset kami.
Tiang listrik yang sudah ada, sambungan fiber optik yang sudah ada.
Dan kami sambungkan di New PLN Mobile ini.
Ada pencet, kemudian akan ada sambungan internet yang masuk ke rumah-rumah.
Ini menarik, jadi bisa menjadi tambahan buat revenue juga.
Ada, itu yang disebut.
Karena banyak sekali provider-provider kan yang memberikan fasilitas seperti ini kan menawarkan.
Dan itu yang kita sebut dengan beyond kilowatt hour.
Dan katanya filosofinya itu green tadi.
Jadi harus mau tidak mau ramah lingkungan 2060.
Kita harus zero emisi dan juga energy mix di Indonesia harus makin lama.
Semakin banyak menggunakan yang energi baru terbarukan ya.
Jadi mau tidak mau kan dari supply-nya itu harus mulai ke arah sana.
Tapi kita ketahui bahwa mindset untuk digital bukan pada setiap orang.
Berarti harus ada.
SDM yang juga ditingkatkan.
Bagaimana tantangan terbesar dalam mengubah mindset ini untuk menjadi serba digital?
Resistensi apakah terjadi atau mau tidak mau harus lebih banyak anak muda yang dipekerjakan?
Hampir 60 sekian persen pegawai PLN itu milenial.
Dan kalau dilihat bahwa mereka lulusan the top of the top universities yang ada di Indonesia dengan lulusan terbaiknya masuk ke PLN.
Jadi begitu saya ditugasi sebagai Chief Transformation Officer, berbicara dengan mereka.
Yang perlu dilakukan adalah membangunkan macan tidur ini.
Kekuatan yang ada di dalam ini dibangunkan.
Di mana kita tantang dengan inovasi dan kita.
Mereka sampai melontarkan.
Dan platform transformasi inilah kita menangkap kekuatan itu.
Jadi kita juga kaget sendiri dengan ide-ide yang luar biasa.
Kemudian juga kita buatkan roadmap milestone.
Kekuatan luar biasa.
Sehingga adanya transformasi ini.
Ini bagian dari lean-nya itu juga kan?
Karena biasanya kalau BUMN ini kan banyak excess fatnya itu kan yang harus.
Mungkin sudah tidak terlalu maksimal lagi kontribusinya ataupun ilmunya.
Dan ini agile sekali.
Dengan kekuatan luar biasa.
Sehingga kita melihat misalnya New PLN Mobile.
Saat ini ratingnya berapa?
Kalau dulu katanya tidak ada rating. 2,4. 2,4. Saat ini.
4,6.
Kadang-kadang mendekati 4,5.
Pernah juga mendekati 4,5.
Dan berapa jumlah usernya?
Kalau dulu kan 500.
Dan yang
Saat ini sudah 9.
9 juta.
Hanya beberapa bulan. Hanya.
Tapi targetnya berapa?
Pelanggan PLN adalah 80 juta.
Di mana pelanggan yang 39 juta itu non subsidi.
Keluarga yang menengah ke atas.
Sehingga di akhir tahun ini sebenarnya targetnya 8 juta, Mbak.
Target di rencana korporasi kami.
Sekarang sudah melebihi.
Ini baru bulan Agustus sudah 9 juta.
Sehingga akan lebih daripada itu.
Kemudian target tahun depan sebenarnya hanya sekitar 15 sampai 20.
Tapi rasa rasanya akan jauh di atas itu.
Tapi sebelum kita berpisah, mungkin PLN seperti apa yang kita bisa miliki taruhlah 5 tahun atau 10 tahun ke depan?
PLN saat ini adalah power and utility company.
Ke depan kita membangun suatu inovasi luar biasa.
PLN ke depan akan menjadi suatu technology company.
Company ya.
Di sini ada program namanya Beyond KWH.
Klik, internet masuk ke rumah itu.
Klik button lagi, akan ada namanya smart home system yang akan dipasang di sana.
It's a new lifestyle.
Jadi today we are power and utility, betul.
Tetapi juga kita dalam masa transisi bagaimana kita we taking care our environment.
Kita ada program namanya Carbon Neutral 2065.
RUPTL, Rencana Usaha Penyediaan Tenaga Listrik yang akan kita rilis oleh pemerintah ini kita berkolaborasi.
The greenest version of RUPTL selama sepanjang sejarah Indonesia.
Kita mulai retirement dari PLTU kita.
Kemudian di RUPTL yang baru itu juga PLTU yang dibangun, tadinya perencanaan dibangun PLTGU gas yang dibangun 2000.
Kita gantikan dengan energi baru terbarukan yang base load.
Jangka pendek ini diesel-diesel kita gantikan dengan EBT, dengan base load.
Jadi target zero emisi seharusnya kalau ini semua on track bisa dong tercapai.
Terima kasih banyak.
Menarik sekali insightnya dan kita tentu saja harapkan ya namanya listrik itu merupakan bagian sangat sangat penting.
Ya, dan bisa juga menopang ya.
Pertumbuhan ekonomi kita dan juga memastikan apalagi pada zaman COVID-19 ini tanpa listrik, tanpa internet, tanpa wifi.
Ini merupakan salah satu kebutuhan mendasar yang harus tetap disediakan.
Sekali lagi Mas Darmo, terima kasih banyak dan demikian juga insight kali ini.
Jangan lupa Anda dapat menyaksikan tayangan ini di cnnindonesia.com dan di YouTube CNN Indonesia.
Sekali lagi masih ada COVID di antara kita.
Jangan lupa rajin cuci tangan, pakai masker, dan hindari kerumunan.
Sampai jumpa, stay safe. Bye-bye.